Tangan halus ini seharusnya untuk membelaiku.
Bukan untuk menampar.
Aku semakin tertantang. Subhanahu wa taala.
Kenapa saya ada di sini?
Sebenarnya apa yang terjadi, Raden?
Tadi ada sedikit keributan di sini, Nyai.
Nyai terjatuh lalu pingsan.
Yang terpenting, Nyai selamat dan baik-baik saja.
Terima kasih, Raden.
Kenapa badan saya sakit semua ya?
Lihat tuh Paman Jin.
Bibi Intan jadi kesakitan.
Paman juga kasihan.
Tidak ada jalan lain untuk menolong Raden Kian Santang.
Selain memanfaatkan raga Bibi Mbak itu.
Biar aku yang mengobatinya.
terima kasih raden
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Kakanda, ada apa?
Sepertinya ada kegelisahan di wajah Kakanda.
Istana baru saja diserang oleh Nini Kalingki.
Banyak prajurit yang tewas.
Dan menjadi korban.
Keamanan Pajajaran sangat longgar.
Sehingga mereka bisa lolos begitu saja.
Tanpa diketahui siapa pun.
Ini sangat berbahaya untuk istana, Kakanda.
Salam hormatku, Ayahanda Prabu.
Putraku Kian Santang.
Ayahanda ingin memberikan tugas untuk.
Apa?
Apakah kau sudah siap?
Insya Allah aku siap, Ayahanda.
Ayahanda ingin kau memperketat.
Jangan sampai ada musuh.
Yang bisa masuk ke dalam istana ini lagi.
Baik, Ayahanda Prabu.
Aku akan menjalani tugas ini.
Dengan sebaik-baik mungkin.
Ibunda, bagaimana keadaan Ibunda?
Ibunda sudah merasa baik sekarang.
Syukurlah kalau ibu baik-baik saja.
Kenapa kau tidak melepaskanku?
Kenapa kau malah tertawa?
Apa?
Yang lucu.
Karena aku sangat mengagumi.
Kecantikan kau Nisana.
Kau tidak tahu siapa aku.
Ya sudah, sebutkan.
Siapa kau sebenarnya?
Aku tidak boleh memberitahu bahwa.
Aku adalah seorang ratu.
Para penjahat ini malah akan memanfaatkanku.
Siapa kau sebenarnya?
semua banget berlaku

Aku tidak akan melepaskan kau, Kisanak.
Karena kau itu terlalu cantik.
Bahkan aku akan mempersunting kau untuk menjadi istriku yang ketiga.
aku kurang ajar kau
Kurang.
Ajar kau. Cantik.
Bahkan aku akan mempersunting kau untuk menjadi istriku yang ketiga.
Kurang ajar kau.
Halus ini seharusnya untuk
Bukan untuk menampar. Lepaskan aku!
Aku semakin tertantang.
Dengan amarah, aku semakin tertantang untuk mempercepat mempersunting.

Akan menjadi kesatria yang buta.
Kenapa karma kehidupan?
Kenapa dia mengambil?
Kenapa kau ambil penglihatanku?
Aku tidak mau hidup dalam kehinaan.
Lebih baik aku mati.
Sebagai kesatria buta.